Produktivitas bidang kelautan perikanan, pemerintah akan membangun sentra penjualan ikan bertaraf internasional di Muara Baru Penjaringan, Jakarta Utara.
Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti pun meminta kepala daerah untuk menyediakan lahan guna membangun sentra ikan.
Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti dan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan meresmikan peletakan batu pertama groundbreaking pembangunan pasar ikan di Muara Baru Penjaringan, Jakarta Utara, Kamis siang.
Proyek yang dibangun di lahan 22.444 meter persegi ini akan menjadi sentra penjualan ikan bertaraf internasional pertama di Indonesia.
Pasar ikan modern ini dibangun 3 lantai dan berisi 1.055 kios.
Pasar ini diharapkan mampu mendongkrak perekonomian dan produktivitas bidang kelautan dan perikanan.
Susi pun meminta kepala daerah untuk mendukung rencana pembangunan pasar bertaraf internasional seperti ini.
Tidak hanya di Jakarta, KKP juga akan membangun sentra penjualan ikan di Surabaya, Palembang, dan Bandung. Tingkat konsumsi ikan

Kota-kota besar karena penduduk kota besar itu banyak, supaya nanti konsumsi ikan juga banyak. Kita akan mentargetkan tahun 2018 itu menjadi 53 kilo.
Sekarang sudah 46 kilo, 7. Nah, jadi ini terus meningkat.
Kalau kita dekatkan dan kita bersihkan, kita baguskan pasar ikannya, kita harapkan masyarakat akan lebih senang makan ikan.
Kebijakan ini disambut positif Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Pemprov DKI akan mencari lokasi baru yang ramai untuk dibangun sentra perikanan.
Proyek senilai 150 miliar rupiah ini ditargetkan akan rampung pada Desember mendatang.
Gunawan Sugro, Jakarta.
Pasar Ikan Modern.